Inilah detik-detik sejumlah anggota Satlantas Polres Cimahi.
Mengevakuasi seorang ibu hamil yang mengalami kontraksi.
Saat terjebak kemacetan di kawasan wisata Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Ibu hamil ini kemudian dipindahkan ke mobil milik anggota Satlantas.
Yang tengah menjalankan tugas pengurai kemacetan lalu lintas.
Ia mendapat pengawalan dari petugas saat menerobos lalu lintas.
Di kawasan Lembang yang padat karena libur panjang jelang tahun baru.
Akhirnya pada Minggu pagi, ibu bernama Sri Saptarina ini
Melahirkan anak perempuan pertamanya dengan berat badan 2,3 kg dengan selamat. Saya tinggal di Lembang sama istri saya, kebetulan lagi istri saya cuti. Ya, kebetulan lagi main ke Lembang. Pas nggak sengaja kontrol ke bidan, tahu-tahu dari bidan udah mulai.
Pembukaan. Jadi segera menuju ke rumah sakit Avisena, tahu-tahu terjebak macet. Kasat Lantas Polres Cimahi AKP Susanti Samainah pun membenarkan peristiwa tersebut.
Terkait untuk masalah ibu hamil ya kemarin yang sudah kontraksi ya, ibu itu dengan suaminya menggunakan pick up berada di sekitaran farmhouse.
Dan melaporkan kepada anggota kami Brigadir Andi bahwa sudah terasa kontraksi.
Akhirnya Brigadir Andi melaporkan kepada saya selaku Kasat Lantas Polres Cimahi.
Dan saya koordinasi dengan KBO. Waduh, salah jalur kayaknya tuh.
Atas peristiwa ini, petugas kepolisian mengimbau bila pengendara mengalami
Gangguan kesehatan dan hal penting lainnya bisa menghubungi pospol yang sudah disiagakan.
Termasuk dokter polisi yang siaga di sekitar lokasi di sejumlah titik Jalan Raya Lembang.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.